Kembali bersama CNN Indonesia Sports Weekend.
Jika dilihat dari sejarahnya, BMX awalnya adalah sepeda yang dimodifikasi menjadi seperti motocross.
Namun kini sepeda BMX berkembang menjadi olahraga ekstrim dengan beragam variasi gerakan trik.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Untuk bisa melakukan trik-trik dengan sepeda BMX ini butuh perpaduan skill, kreativitas, dan nyali yang besar.
Tergolong sebagai olahraga ekstrim, BMX di Indonesia semakin berkembang dengan peminat yang semakin banyak.
Hal inilah yang mendorong berdirinya sebuah sekolah BMX di Jakarta.
Di tahun 2015 gue suka latihan bareng-bareng tuh sama anak-anak, anak-anak kecil.
Terus juga jadi rame, akhirnya di 2016 itu lagi ada sinetron Go BMX.
Dan dampaknya itu jadi makin rame nih anak-anak kecil ya.
Terus mereka bilang minta.
Ada private-nya dong Jakarta BMX.
Dan akhirnya gue minta izin ke anak-anak Jakarta BMX-nya untuk diadain privat BMX.
Akhirnya sampai sekarang jalan lancar.
Tarik ke atas dulu, ikutin, baru dorong ke depan.
Dengan biaya 100 hingga 125 ribu per sesi latihan, Reno maksimal menangani dua murid berusia rata-rata 5 hingga 15 tahun.
Tak hanya trik dalam bermain sepeda.
BMX yang diajarkan, safety juga tak luput dari perhatian.
Diajarin gimana caranya trik-trik basic, terus perkenalan spare part sepeda, pengenalan obstacle yang ada di skatepark atau bike park gini.
Terus selesai itu baru kita latihan triknya bertahap.
Mulai dari trik basic, terus trik combo, gitulah.
Mereka harus tahu gimana caranya jatuh gitu.
Jatuh yang benar.
Jangan sampai ada cedera. Kalau
Jadi dikasih tahu nih, misalkan posisi jatuh itu langsung lepas sepeda.
Jadi jangan sampai jatuh sama sepeda.
Jadi lepas aja sepedanya lepas, kitanya lompat ke mana lah gitu, pokoknya gitu.
Jatuh hingga cedera memang sudah menjadi resiko bagi seorang rider BMX dalam usahanya menguasai satu trik.
Namun hal tersebut tak mengurangi antusiasme dari anak-anak yang belajar di sini.
Itu muka kamu lecet tuh kenapa tuh?
Nyungsep di situ di landingan jump box.
Tapi ada luka-luka cedera gitu, kapok gak sih main BMX?
Kagak, karena pengen bisa kagak bakalan kapok juga.
Kalau main sendiri kadang nggak dapet triknya.
Kalau diajarin sama Bang Reno bisa.
Setelah menguasai teknik dan trik dasar, kreativitas menjadi kunci untuk menguasai atau bahkan menciptakan trik baru.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.